Rika Oktaviani tak mampu menahan kesedihannya setelah bertemu kembali dengan orang tua dan kedua anaknya di Mapolres Sukabumi pada Minggu dini hari.
Wanita 24 tahun ini tak pernah menyangka usahanya menjadi pekerja migran ke Arab Saudi untuk membahagiakan anak dan orang tuanya justru berakhir pilu.
Berawal dari bujuk rayu seorang agen sponsor TKI berinisial RS, Rika berangkat ke Arab Saudi pada Januari 2000.
2 bulan di sana, Rika mengaku bekerja selama 12 jam setiap harinya selaku petugas kebersihan di sebuah perusahaan.
Ia juga hanya diberi makan mie instan tanpa dimasak dan minum dari air keran.
Mirisnya lagi, tak sepeser pun gaji ia terima hingga kini.
Makan satu kali sama mie remes itu juga. Makan jarang, minum air keran.
Awalnya kan emang mau ke Saudi, cuman disaranin buat jadi baby sister, bukan jadi ART apa cleaning service.
Ternyata kan kerjanya cleaning service yang overtime.
Dari jam 8 sampai jam 12 malam.
Untungnya korban masih bisa mengabarkan kondisinya di Arab Saudi kepada keluarganya melalui media sosial yang langsung dilaporkan ke Polres Sukabumi.
Diduga Rika menjadi korban perdagangan orang atau human trafficking.
Koordinasi kerjasama dengan Polda, kerjasama dengan atase polisi KBRI di Arab Saudi.
Kasus dugaan trafficking yang dialami janda beranak dua ini masih dalam penyelidikan Mapolres Sukabumi.
Kepolisian hingga kini masih mencari agen sponsor yang memberangkatkan Rika Oktaviani untuk dimintai keterangan.